Indonesia, bumi pertiwi yang mengagumkan.
Bicara Indonesia tak hanya sekedar tentang keindahan.
Ada keunikan seni, budaya yang menjadi jati diri dan identitas bangsa.
Memaknai tiap helai benang menjadi bukti cinta dan kesetiaan terhadap warisan budaya.
Di sini, perempuan dan tenun telah melebur menjadi satu.
Kain tenun Pringgasela ini adalah salah satu kerajinan turun-temurun dari nenek moyang kami yang harus kami lestarikan.
Kain tenun Pringgasela ini mempunyai banyak motif dan ragam.
Ia memiliki filosofi masing-masing.
Dari produk kain tenun Pringgasela ini, kami sudah banyak membuat produk turunan.
Ada sepatu, ada tas, dan yang lainnya.
Alhamdulillah, dengan adanya pelatihan marketing digital ini, omset penjualan kami semakin bertambah.
Dan ini bisa meningkatkan kesejahteraan pengrajin tenun yang ada di Pringgasela.
Sebuah identitas warisan leluhur pun terwakili dari goresan penuh makna di atas kain bernama batik.
Sebuah ekspresi dan kreativitas yang berawal dari satu titik ke titik yang lain.
Membuat batik itu sebuah
Dibutuhkan ketekunan dan kesabaran.
Batik Kudus itu ciri khasnya adalah latarnya beras kecer atau beras tumpah dan kembang randu.
Sinergisitas antara Bank Indonesia dengan UMKM Batik Kudus menjadikan saya lebih optimis untuk berkarya.
Untuk menciptakan motif-motif yang baru.
Sehingga nanti akan semakin terkenal.
Semakin disukai masyarakat luas.
Bahkan sampai ke luar negeri, tidak hanya di Indonesia.
Kebanggaan menjadi anak negeri di bumi pertiwi.
Begitu melekat di setiap sudut kota di Indonesia.
Kebanggaan yang tertuang dalam beragam motif kain ulos dalam adat istiadat Batak misalnya.
BI itu bukan hanya memberikan bantuan semata, tetapi juga mengajari kita.
Bagaimana mengembangkan tenunan itu menjadi pola yang sangat luar biasa.
Mulai dari merubah bahan, membuat motif yang baru-baru.
Atau hal-hal yang baru agar tenunan itu bisa jadi lebih baik dari yang semula.
Sekarang pemasaran kita bukan hanya di Sumatera Utara.
Kita juga sudah menjual ulos ke seluruh Indonesia.
Bahkan sekarang kita sudah mulai memasuki pasaran ke luar negeri.
Kain ulos tak hanya sekedar menjadi tuan rumah di negerinya sendiri.
Kini telah mendunia menjadi komoditi ekspor.
Inilah sebuah persembahan Mahakarya melalui kolaborasi Bank Indonesia.
Para desainer dan kurator terbaik dalam negeri.
Untaian benang yang telah menjelma menjadi tenun ikat, batik, dan kain ulos.
Adalah sebagian identitas negeri yang kini sudah dikenal dunia.
Karena Bank Indonesia ada di setiap makna Indonesia.